Kita beralih ke sepak bola dalam negeri, belum kembalinya Luis Milla ke Indonesia memunculkan spekulasi.
Dalam dua laga uji coba internasional melawan Mauritius dan Myanmar, Timnas Garuda di bawah kendali Bima Sakti.
PSSI menunjuk Bima sebagai pelatih interim selama belum adanya kejelasan kontrak baru Milla.
Dalam dua laga uji coba, Bima Sakti berhasil mempersembahkan kemenangan saat melawan Mauritius September lalu.
Dan kemenangan telak atas Myanmar Rabu malam.
Skema permainan cepat di bawah arahan Bima Sakti tak jauh berbeda dengan gaya bermain Milan.
Bima menyatakan tak ingin mengubah skema karena turnamen AFF November nanti semakin dekat.
Meski masih berharap Luis Milla kembali, ia mengaku siap jika ditunjuk sebagai pelatih kepala.
Semua tergantung rezeki dari Allah.
Kalau memang rezeki saya ditunjuk sebagai pelatih AFF ya saya siap aja.
Dan saya tidak akan merubah.
Terlalu jauh seperti apa yang dilatih selama Coach Luis selama ini.